Dengan kondisi ringsek, mobil Mini Cooper yang mengalami kecelakaan tunggal di Gading Kirana, Kelapa Gading, Jakarta Utara, Rabu dini hari, dievakuasi ke unit Laka Lantas wilayah Jakarta Utara.
Menurut keterangan dari pihak kepolisian, mobil melaju dari Sunter menuju Kelapa Gading.
Saat melintasi Jalan Gading Kirana, mobil menabrak pot tanaman hias yang berada di trotoar, lalu menabrak tiang listrik, kemudian menabrak pohon sebelum akhirnya terguling.
Dua dari tiga orang yang berada di dalam mobil tewas di lokasi kejadian, sementara satu orang lainnya luka dan langsung dibawa ke rumah sakit untuk perawatan medis.
Hingga kini belum bisa dipastikan penyebab serta kecepatan mobil saat melaju.
Untuk memastikan penyebab kecelakaan, polisi masih terus memeriksa sejumlah saksi yang berada di lokasi kejadian.
Video amatir yang beredar di aplikasi pesan singkat ini memperlihatkan kondisi pasca kecelakaan antara motor dengan sebuah mobil.
Jalan Raya Parung Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Rabu sore.
Pengendara motor berinisial SAM, warga Kampung Buaran, Tangerang Selatan, tewas di lokasi kejadian.
Motor korban dalam kondisi rusak parah, sementara mobil alami kerusakan parah di bagian depan akibat kerasnya benturan.
Kasus kecelakaan ini kini ditangani langsung oleh unit Laka Lantas Polres Bogor. Seorang pelajar SMA tewas setelah terlindas truk di ruas Jalan Raya Ambu Kembang, Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah pada Rabu siang. Menurut kesaksian warga, peristiwa tersebut berawal saat korban yang membawa motor.